Ini saudara, ada harga pepaya jenis California di Kabupaten Ogan Komering Ulu Selatan, Sumatera Selatan anjlok.
Akibatnya para petani merugi hingga jutaan rupiah.
Harga pepaya jenis California beberapa bulan terakhir anjlok.
Menurut para petani di kabupaten itu, harga pepaya jenis California saat ini berada di kisaran Rp1.000 hingga Rp1.200 per kilogram.
Bahkan harga terendah hanya Rp600 per kilogram.
Padahal menurut petani harga pepaya jenis itu sebelumnya berada di atas Rp4.000 per kilogramnya.
Para petani tidak mengetahui penyebab anjloknya harga pepaya saat ini.
Bahkan, petani mengaku bingung menjual hasil panen mereka.
Ditambah lagi ada lebih dari 3 ton pepaya yang sudah panen, banyak tidak bisa terjual dan busuk, yang kemudian dijadikan pakan ternak.
Sangat anjlok. Itu biasanya kalau harga stabil itu di kisaran harga berapa?
4.500 sampai 5.000.
Ini rencananya kates yang dimuat ini rencananya mau diapakan ini, Mas?
Ini mau dikasih ke ternak-ternak untuk ternak lele apa kolam-kolam serah.
Ini sekitaran lebih dari 3 ton kita buang.
Anjloknya harga pepaya jenis California membuat sejumlah petani pepaya merugi.
Petani pepaya berharap pemerintah setempat dapat membantu mencari solusi dari anjloknya harga pepaya.
Setia Budi, Kompas TV, Kabupaten Ogan, Komering Ulu Selatan, Sumatera Selatan.